Presiden Joko Widodo menggelar rapat internal mengenai perkembangan kasus penyebab gagal ginjal akut.
Dalam rapat ini, Presiden memberikan sejumlah arahan kepada sejumlah jajarannya.
Dalam rapat internal pada Senin siang kemarin yang digelar di Istana Bogor,
Presiden Joko Widodo menyampaikan data terakhir per 23 Oktober.
Dari 26 provinsi tercatat sudah ada 245 kasus gagal ginjal akut.
Sedangkan Kemenkes per hari ini sudah menyatakan ada 255 kasus.
Selain itu, Presiden Joko Widodo juga memberikan 4 arahan yang disampaikan kepada jajarannya. Saya mendapatkan laporan bahwa kasus ini diduga
Yang pertama, Presiden mengimbau untuk tidak menganggap masalah gagal ginjal sebagai hal kecil.
Sehingga penting untuk mengutamakan keselamatan masyarakat.
Presiden juga telah menginstruksikan BPOM untuk menarik obat yang terbukti mengandung bahan penyebab gangguan ginjal.
Selanjutnya Presiden meminta Kementerian Kesehatan.
Untuk terus menyelidiki faktor penyebab gagal ginjal.
Mulai dari sumber maupun potensi penyebab lainnya.
Saya mendapatkan siapkan pengadaan obat-obatan yang dapat mengatasi, menangani dari gagal ginjal ini.
Dan juga saya minta diberikan pengobatan gratis kepada pasien-pasien yang dirawat.
Pemerintah berusaha mempercepat pengadaan.
Dan kedatangan Fomepizol, obat penanganan gangguan ginjal akut anak.
Menurut Menteri Kesehatan Budi Gunadisadikin,
Dari 10 pasien yang menjalani uji coba, kondisinya membaik setelah pengobatan dengan fomepizol.
Hasil uji coba ini mendorong pemerintah berupaya mempercepat kedatangan pasokan Fomepizol ke Indonesia.
Menkes menjelaskan Indonesia sejauh ini sudah menerima 20 vial fomepizol dari Singapura.
Dan dijadwalkan menerima
Vial lagi dari Australia. Pembelian dari Amerika Serikat dan Jepang juga sedang dalam proses.
Menkes menjelaskan fomepizol diberikan dengan proses satu vial per anak di tahap awal.
Yang dilanjutkan 4 kali pemberian sesudahnya.
Ditemukan obat yang namanya fomepizole.
Kita sudah menerima 20 vial dari Singapura.
Kita menunggu mungkin dari Australia akan masuk 16 lagi.
Either malam ini atau besok pagi.
Kita sedang proses untuk beli dari Amerika.
Mereka punya stok nggak terlalu banyak di sana.
Kita juga sekarang sedang dalam proses untuk beli dari Jepang.
Mereka ada stoknya sekitar 2 ribuan.
Nah, ini kesiapan yang kita lakukan untuk menyediakan obat-obatnya.
Dan dari obat yang sudah datang 10, kita sudah cobakan ke pasien.
Di antaranya membaik kondisinya.
Jadi pasien itu biasanya ginjalnya tuh terganggu.
Dia nggak bisa kencing, nggak bisa keluar air seni.
Tapi begitu dikasih obat, mereka mulai keluar bayinya sedikit demi sedikit.
Ada yang sudah mulai banyak dan yang tadinya tidak sadar mulai sadar kembali.